Selada yang memiliki tekstur renyah sehingga sering ditemui pada olahan berbagai salad.
Ini alasannya 65% yang ada pada tubuh manusia ini adalah air.